Dan ini masalah yang memang hampir akan selalu berulang apabila pasca banjir terjadi.
Timbulnya tumpukan sampah.
Pantai Purus Padang menjadi lautan sampah akibat banjir yang melanda Padang, Sumatera Barat, Senin lalu.
Sampah menumpuk menjadi gunungan dan mengeluarkan aroma busuk.
Kurangnya kesadaran warga yang membuang sampah sembarangan di Tengarai menjadi penyebab menumpuknya sampah-sampah ini.
Pantai Purus Padang berubah menjadi lautan sampah pasca banjir yang melanda Kota Padang pada Senin lalu.
Gunungan sampah juga mengeluarkan bau busuk.
Namun bagi para pemulung, tumpukan sampah di pantai menjadi berkah tersendiri.
Menurut seorang warga, jika hujan deras dan banjir, sampah-sampah warga Kota Padang akan menumpuk di pantai.
Banyaknya sampah di pantai ini akibat kurangnya kesadaran warga terhadap kebersihan.
Sampah sering dibuang ke sungai sehingga ketika banjir, sampah-sampah bermuara ke laut.
Ini kan karena terjadinya banjir ya, bencana.
Jadi semua sampah yang dibuang secara sembarangan ke sungai sekarang memang menumpuk di Pantai Padang.
Jadi ini memang kita himbau nih perubahan perilaku dari masyarakat kita.
Jangan buang lagi.
Sampah ke sungai. Kasihan pantai kita yang ada di hilirnya.
Rencananya, Dinas Kebersihan dan Pariwisata Kota Padang akan melakukan pembersihan sampah agar gunungan sampah bisa dikurangi.
Randi Pangeran, Padang.